Sejumlah pedagang pasar Karanganyar menyerbu petugas Sudin Perhubungan.
Yang hendak melakukan penderekan kendaraan yang parkir di bahu jalan.
Di depan Pasar Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Aksi kemudian berlanjut hingga kedua pihak terlibat aksi saling dorong.
Bahkan nyaris baku hantam.
Keributan berhasil diredam aparat TNI dan Polri yang ikut dalam razia penertiban parkir liar ini.
Dua orang pedagang pasar yang dianggap sebagai provokator diamankan petugas.
Pedagang pasar mengaku kecewa dengan tindakan petugas Sudin Perhubungan.
Yang kerap melakukan penderekan terhadap kendaraan konsumen yang tengah berbelanja di pasar.
Penarikan membuat kondisi pasar Karanganyar sepi pembeli.
Lantaran para konsumen takut kendaraan mereka diderek petugas saat berbelanja.
Harusnya dibolehkan, Pak, karena ini kan pasar.
Nah, sedangkan kita dari para pedagang, kalau pasar diadain derek begini terus,
Pembeli siapa yang mau beli, Pak? Pembeli takut.
Maksud saya, saya dari pihak pedagang mau minta lahan parkir.
Para pedagang dan konsumen diminta untuk tidak menggunakan badan jalan untuk area parkir.
Karena dinilai mengganggu pengguna jalan.
Sudin Perhubungan Jakarta Pusat hanya memperbolehkan konsumen dan pedagang pasar.
Melakukan aktivitas bongkar muat di bahu jalan.
Kalau memang dianggap punya terbatas.
Idealnya mereka hanya drop off, tidak boleh parkir lama.
Karena kita juga tidak menutup mata terhadap keberadaan pasar sebagai roda perputaran ekonomi.
Di saat pandemi gini.
Tapi salah satu sisi juga mereka juga harus toleran terhadap pengguna-pengguna jalan yang lain.
Seluruh kendaraan yang terjaring razia diamankan ke lapangan Irti Monas.
Pemilik kendaraan dikenakan sanksi denda administrasi Rp250.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.